Nanti kamu ketimbun longsor.
Reruntuhan puing ruko.
Kalau kamu pergi.
Dan itu artinya kamu jahat.
Serius, saya nggak mau ninggalin kamu.
Ini bapak sama anak angkat tiap hari baper.
Ada tidak rumah yang mau dijual?
Belum ada, Kum.
Makasih ya, Ceng.
Udah bantuin saya nyariin rumah.
Rumah buat wasain, Idoi.
Minta motor inventaris sama Pak Ustadz RW.
Kurus baru tahu rasa kamu.
Mas.
Gaun yang ini teh bagus ya.
Pasti atuh. Mahal.
Ini teh cocoknya buat pesta di gedung yang mewah, yang besar.
Dede cantik, kita cari yang sederhana aja ya.
Iya, A. Dede tuh cuma mau ngeliatin kok gaun yang Dede suka.
Nih, A, yang ini aja, yang lebih sederhana. Kan nikahnya kita di KUA.
Moms, aku pamit dulu yuk.
Mau ke rumahnya opa Ustadz Kemet, mau belajar ngaji.
Mau belajar ngaji, Tut.
Daripada ntar kelamaan di sini, ntar si Encut keburu dateng lagi.
Astagfirullahalazim, Tuti Hartuti.
Sini, sini sebentar. Sini.
Sini, Mama mau ngomong sebentar sama kamu, sini.
Apaan lagi sih, Ma?
Sebentar, Mama mau ngomong. Sini duduk.
Cepetan duduk. Sini, sini.
Kamu masih sebel sama cucu?
Masih ngambek sama cucu gara-gara cucu bilang kalau kamu tuh tukang ketik?
Iya, kan yang diomongin sama cucu tuh bener tuh.
Mau cucu bohong sama kamu?
Padahal dia bohongin kamu, mau?
Apa kamu gak inget coba masa-masa indah kamu berdua sama cucu?
Kalau ketemu nih ya, baru juga paling sehari nggak ketemu.
Begitu ketemu pelukan, kangen.
Mama aja ngeliatnya kadang-kadang suka enek.
Gak kangen kamu sama itu? Curhat setiap hari.
Gak kangen gitu ketawa ketiwi, ngobrol sampai pagi.
Gak ada artinya itu buat kamu tuh.
Uncutnya juga gak mau baikan sama aku. Buktinya gak ada usaha apa-apa.
Oh, jadi harus nunggu cucu dulu yang harus ngebaik-baikin kamu.
Ada usaha buat supaya kamu baik, baru kamu mau baik gitu.
Kamu musuhan aja terus sampai tua, gak usah ngomong seumur hidup.
Bagus malah ya.
Aku pergi dulu yuk, Moms.
Kan tadi udah salim.
Kemarin janjinya mau dirapel salimnya.
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
Kamu.
ya aku mau
Kusoy.
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
Ya.
ya aku mau
ya aku mau
Maaf.
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
ya aku mau
Saya boleh tanya sesuatu?
Memangnya saya pernah melarang Bang Ocet bertanya?
Kalau pertanyaan saya kurang sopan.
Ya, saya kan tidak tahu pertanyaan Mang Ocad sopan atau tidak.
Sok, mau tanya apa?
Saya teh dari tadi perhatikan.
Kang Kusoy teh murung. Kenapa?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
Ini saya lagi mempertanyakan tentang cinta.
Di luar sana banyak orang rela melakukan apa saja.
Tidak pergi ke mana mana.
Untuk berkumpul dengan keluarganya.
Hanya untuk mempertahankan sebuah cinta.
Tapi di sini, di Ciraos ini.
Orang rela pergi ke mana mana.
Melakukan apa saja, berpisah dengan keluarganya.
Hanya untuk mempertahankan sebuah cinta.
Kekuatan yang luar biasa, Mang Ocat.
Kang Kusoy sudah jatuh cinta?
Sudah waktunya ajan, Mang Ocad.
Tapi Pak Ustadz belum datang.
Sok silahkan, Mang Ocad aja.
Udah kalau gitu.